Kepala Pusat Penerangan TNI Laksamana Muda Julius Wijoyono membenarkan.
Komisi Pemberantasan Korupsi bersama Puspom TNI menggeledah kantor Basarnas di Kemayoran, Jakarta Pusat hari ini.
Penggeledahan dilakukan penyidik di ruang kerja Kepala Basarnas Marsekal Madya TNI Henry Alfiandi.
Yang berada di lantai 1 sejak pukul 10 pagi.
Penggeledahan dilakukan sebagai tindak lanjut kasus dugaan suap pengadaan proyek alat deteksi korban reruntuhan yang menjerat Kabasarnas.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus suap, Kepala Basarnas Marsdya Henri Alfiandi dan Korsmin Basarnas Letkol Afri Budi Cahyanto telah ditahan.
Panglima TNI Laksamana Yudo Margono menegaskan penanganan kasus terhadap keduanya dilakukan sesuai aturan.
Dan tidak ada impunitas atau pembebasan hukuman bagi anggota TNI yang terbukti bersalah.
Sementara itu penanganan terhadap tiga tersangka lain yang merupakan pemberi suap.
Yakni Mulsunadi Gunawan, Marilia, dan Roni Aidil ditangani oleh KPK.
kepala basarnas laksamana yudho margono menegaskan penanganan kasus terhadap keduanya dilakukan sesuai aturan

Kalau nggak percaya, yo ayo datang ke TNI.
Kami pun juga tidak tertutup untuk itu.
Untuk berdiskusi, ya berkoordinasi, bersilaturahmi.
Kami sekarang ini sudah terbuka jauh dibanding dengan zaman-zaman.